Selama 3 bulan ke depan, semua penerbangan di Bandara Juanda, Surabaya dari mulai pukul 10 malam hingga 5 pagi dibatalkan.
Total ada 46 penerbangan yang dibatalkan dalam kurun waktu tersebut.
Ini sebagai bagian dari perbaikan landasan pacu atau runway di Bandara Juanda.
Mulai kemarin, semua penerbangan dari dan menuju Bandara Internasional Juanda Surabaya mulai jam 10 malam hingga 5 pagi dibatalkan.
Hal ini dikarenakan adanya perbaikan landasan pacu atau runway yang akan dimulai jam tersebut.
Kondisi landasan pacu Bandara Juanda dibangun pada tahun 59, sekarang kondisinya sudah tidak layak dan terkelupas.
Perbaikan dimulai sejak malam kemarin hingga 3 bulan ke depan.
Selama ini pihak Angkasa.
Sapura 1 Juanda hanya melakukan tambal sulam saja, yaitu dengan menutup landasan aspal yang terkelupas.
Tidak jarang akibat aspal yang terkelupas ini membuat salah satu bandara dengan jalur penerbangan terpadat di Indonesia menjadi terganggu.
Kita tetap buka kecuali untuk emergency evakuasi dari helikopter dan nanti flight haji.
Kemudian NOTAM sementara ini kita mulai jam 22 hingga 5 untuk perawatan runway.
Sampai tanggal 17 Oktober 2016.
Runway Bandara Juanda Surabaya mulai diresmikan pada tahun 64 setelah mulai dibangun pada tahun 59.
Sejak tahun itu sampai saat ini perbaikan hanya dilakukan secara sporadis.
Runway Bandara Juanda sepanjang 3.000 meter ini rencananya akan ditambah menjadi 4.000 meter pada tahun 2018 mendatang.